Lantas Polda Metro Jaya bersama tim Jatanras memberhentikan dua unit truk karena membawa sejumlah pemudik yang bersembunyi di dalamnya.
Satu di antaranya merupakan truk yang membawa barang dan sepeda motor yang nantinya akan diambil pemudik di wilayah Karawang untuk menghindari penyekatan.
Truk yang tertutup rapat terpal dihentikan petugas di Tol Cikarang.
Setelah terpal terbuka, petugas menemukan 6 orang berada di dalamnya yang mereka akan mudik ke wilayah Brebes, Jawa Tengah.
Mereka menggunakan truk untuk mengelabui petugas yang berjaga di pos pantau.
Para penumpang akhirnya diminta kembali ke Jakarta.
Sementara itu, supir truk diberikan tilang.
Polisi juga menemukan truk mencurigakan membawa barang-barang seperti sepeda motor, tas ransel, dan koper milik pemudik yang dikemas di dalam truk.
Modus yang dilakukan pemudik yaitu mereka sengaja menyewa truk untuk mengangkut barang.
Sementara mereka telah menunggu di kilometer 57 atau wilayah Karawang.
Karena di kawasan tersebut tidak dilakukan penyekatan.
Paginya kita nangkep ada beberapa truk yang memang didesain sedemikian rupa digunakan untuk mengangkut penumpang.
Jadi truknya itu kemudian dipakaikan terpal seolah-olah mengangkut barang.
Tetapi padahal di dalamnya ada penumpang.
Kemarin yang kita tangkap satu di Cikarang Barat siang itu dia bawa penumpang 6 orang.
Tujuannya ke Brebes.
Tidak hanya itu, 15 mobil travel gelap ditangkap di pos pengamanan Cikarang Utama, Bekasi, Jawa Barat.
Seluruh mobil travel yang diamankan membawa 113 penumpang yang akan mudik ke Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Dengan tarif 300 hingga 500 ribu rupiah.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Pramoboyogo mengatakan seluruh sopir travel gelap diberikan sanksi tilang.
Sementara kendaraannya ditahan di Subdit Gakum Polda Metro Jaya.